jalan jalan men
jalan jalan men
Oh.
Bilang kayak.

Berarti setuju bang diadakannya tilang manual kembali?
Tanggal 26 ada ya.